Nunggu lama atau sebentar juga gak apa-apa.
Aduh, senyumnya itu loh.
Iya, hampir lupa.
Ini dia handphonenya.
Yaudah, kalau gitu nanti handphone ini aku serahin ke mama tirinya Reva dulu ya.
Sebagai ucapan terima kasih.
Pas banget nih udah lapar.
Oh iya ya, perasaan dari tadi HP gue gak bunyi-bunyi.
Loh, waduh, kok gak ada sih HP-nya?
Kok bisa ya?
Perasaan tadi masih ada.
Eh, Non, kenapa?
Ini kayaknya HP aku hilang deh, Bi.
Ih, diinget-inget atuh Non, Non teh tadi nyimpennya di mana?
Tapi aku tuh inget banget ya, Bi.
Tadi pas di aula habis latihan itu aku sempat ngecek HP aku.
Nah, sesudah itu kayaknya aku gak pegang-pegang HP aku lagi.
Aku udah langsung masukin dalam tas.
Baru sekarang nih aku mau ngecek, kok tiba-tiba bisa nggak ada sih?
Hah, berarti yang ngambil HP-nya Non itu teman-teman Non yang ada di aula.
Itu dia yang mencurinya kali, Non. Iya benar.
Kayaknya nggak mungkin deh, Bi.
Reva tuh kenal banget. Di sekolah Reva itu nggak ada yang suka nyuri.
Enggak lah, Bi.
Ah, Non udah itu bener. Siapa lagi, Non?
Si Nona suka nggak percaya kalau dibilangin teh.
Langsung ketemu tos dulu. Lo masih ingat gue kan? Pastinya. Oke.
Lo hari ini sibuk gak?
Lumayan, cengar cengir. Emang ada yang lucu? Hah? Kagak.
Lo udah ngasih kartu nama gue ke bos lo belum?
Udah sih, tapi bos saya agak berminat sih, Mbak.
Kartu nama Mbak aja sobek-sobek.
Hidi belagu banget sih cewek preman itu. Kagak butuh duit apa?
Emang berapa sih penghasilannya?
Neng juga gak banget penghasilannya.
Memangnya gaji dia berapaan sih sampai dia nolak permintaan gue?
Lumayan gede sih, Mbak. Sehari itu bisa 2 jutaan, kurang lebih lah.
2 juta kurang lebih sehari.
Berarti kalau 2 juta ya, sebulan itu dia bisa dapat 60 juta.
Wah, itu mah gaji manajer.
Pantesan dia belagu, dia gak mau nerima tawaran dari gue karena gajinya tuh lebih gede daripada tawaran gue.
Eh, gue belum nawarin deh.
Gak masalah sih, mau berapapun gue harus bayar mahal buat itu cewek juga.
Gak masalah, yang penting Reva bisa sakit hati sama Boy dan Reva itu bisa menderita hidupnya.
Gak masalah gue harus ngeluarin duitnya banyak.
Gue mau bayar bos lo berapapun gue akan bayar.
Tapi bos saya gak berminat, Pak.
Ya iyalah dia gak berminat.
Karena dia nggak tahu kalau gue itu mau bayar mahal.
Makanya dia gak berminat.
Jangan deh, Mbak. Ah.
Enggak apa-apa.
Enggak.
Aja, ya pasti mau.
gak gak gak
Pulang ya kan?
gak gak gak
Ya kan daripada lo mondar mandir gak jelas 500 ribuan.
Ya.
sekarang masuk mobil
Jangan sampai deh ada yang ngambil.
Boleh nggak aku pinjam HP Bibi sebentar?
Yaudah kalau gitu Surti ke belakang ya.
Aku bingung banget deh.
Aku tuh yakin.
nih sudah ngurang wood informasi lalu
Hpnya itu aku taruh dalam tas.
Dan sesudah kita latihan di aula, aku gak keluarin lagi.
Aku juga yakin kalau aku gak bakal lupa naro.
Tapi masa tiba-tiba gak ada dalam tas aku, Boy?
Aduh, Ref, maaf aku nggak lihat.
Nah itu dia, aku juga gak tahu sih, Boy.
Cuma masa iya sih ada yang ngambil di sekolah, ya kan?
Gini deh Rev, coba kamu ingat-ingat dulu yang benar.
Udah, Boy, dan aku tuh yakin banget.
Kalau HP aku tuh hilang waktu kita lagi latihan di aula.
Kalau udah kayak gini ya Boy, aku yakin banget.
Pasti tuh ada yang ngambil.
Rev, kayaknya kamu jangan suuzon gitu deh.
Soalnya nggak baik kalau misalnya kamu menduga-duga kayak gitu.
Nanti takutnya jadi fitnah loh.
Nanti aku coba pikirin dulu ya.
Bener juga sih aku gak boleh suzon.
Sambil aku coba inget inget lagi deh, Boy.
Ya, sama-sama, Rev.
Kalau emang bener ada yang ngambil.
Ini pasti ada hubungannya sama Adriana.
Siapa ya teman di sekolah yang bisa disuruh sama Adriana?

Hai.

Nunggu lama atau sebentar juga gak apa-apa.
Aduh, senyumnya itu loh.
Iya, hampir lupa.
ini dia handphonenya
ini dia handphone nya
Wow.
Kalau gitu nanti handphone ini aku serahin ke mama tirinya Reva dulu ya.
Sebagai ucapan terima kasih gue ke lo.
Nanti malam kita dinner.
Gak sekarang aja?
Tapi aku itu harus nyerahin handphone ini ke mama tiri Reva dulu.
Kalau gitu aku minta anterin pulang deh.
Oke, kalau kayak gitu.
Gak mungkin lah, Dok.
Gak mungkin Willy kayak gitu.
Gak percaya gue.
Ya ampun, Kal.
Gue gak like ya lo gak percaya gini sama gue, Kal.
Lo serius Willy kayak gitu? Hah?
Kalau gue gak serius.
Gue gak mungkin minta lo untuk datang ke sini.
Gue nungguin aja.
Nunggu sekalian biar rame-rame lagi ada anak aja.
Tapi di sini gue kontak lo karena posisinya lo ketua aja, Kal.
Emang terlalu berat.
Emang terlalu besar banget.
Jujur kalau gue juga gak nyangka.